Pasti ada banyak tradisi juga yang sangat dirindukan setiap bulan puasa.
Nah, kalau di Mesir, mahasiswa Indonesia punya cara berbeda juga untuk santap sahur.
Apalagi jauh sekali dari negara tempat tinggal, tempat lahir.
Mesir itu kurang lebih sekitar 18 jam ya berpuasa di sana.
Nah, kita akan bertanya saja langsung kepada ada teman kita nih, Mahdi El Muntazor.
Mahasiswa Indonesia yang berada di Mesir saat ini akan berbagi cerita.
Good morning waktu Jakarta, Mahdi.
Di sana pukul berapa, Mahdi?
Di sini tepat pukul 3 lewat 5.
Itu berarti sahur atau?
Lagi sahur atau lagi apa nih jam segini biasanya?
Tadi kita kebetulan apa ya, sahurnya suasana Indonesia gitu, nasi liwet.
Pakai nasi liwet di Mesir ya.
Masak nasi liwet gimana caranya di Mesir?
Itulah, makanya kita ngakal-ngakalin aja bahan-bahannya kan. Ya alhamdulillah lumayan lah terobati rasa-rasa sahur ala Indonesia-nya.
Mahdi, ngomong-ngomong puasa di Mesir seperti apa sih dengan jarak waktu yang cukup panjang ya dibandingkan dengan Indonesia?
Kalau puasa sini lumayan terasa ya, ditambah karena udaranya juga panas.
Hampir 36 kalau sekarang ini puncak-puncaknya, mungkin 38.
Ya, tapi alhamdulillah lah kegiatan-kegiatan di sini cukup menghibur dan merasakan suasana Ramadan.
Berkatnya Ramadan juga kita bisa merasakan dengan sesama orang Indonesia maupun dengan sesama orang Mesir juga.
Jadi kamu puasa dari jam 3 pagi sampai jam 7 malam gitu ya setiap hari?
Jam 7 malam baru maghrib.
Luar biasa nih. Tapi teman-teman di sana semangat terus dong ya.
Satu lagi deh, Mahdi. Kalau di Mesir ada makanan yang hanya ada ataupun hanya bisa ditemukan setiap bulan puasa gak sih?
Untuk makanan Mesir ya.
Ada tidak? Atau justru Mahdi kangennya sama masakan Indonesia?
Kalau di Mesir biasanya untuk bulan puasa itu orang Mesir suka.
Pada manisan manisan manisan Mesir.
Seperti kalau di sini di Mesir itu nama makanan khas Ramadannya itu kunafa.
Dan basbusa, itu jenis manisan-manisan Mesir.
Iya, dulu saya pernah coba tuh.
Enak ya, wah kebayang deh. Dan itu saya. Sekarang
Sekarang di sana udah bisa ini dong, jago bahasa Arab dong ya?
Coba dong bilang sama pemirsa di Indonesia, selamat berpuasa gitu Mahdi dari Mesir.
Pakai bahasa Arab.
Pemirsa Indonesia, selamat berpuasa di Indonesia. Kullu sana wa antum tayyibin, Eid Som Mubarak alaikum insyaallah. Amin. Amin. Ya saya amin aja deh itu. Amin aja. Insya Allahnya yang paling kita tahu. Makasih ya Mahdi sudah berbagi di Good Morning. Iya. Salam untuk
Untuk datang ke Indonesia ya, karena Mahdi ini tinggalnya.
Di Mesir dan kemudian mudah-mudahan.
Bisa pulang kembali cepat ke Indonesia. Ya.